Ya, masih dengan suasana Ramadan, Presiden Joko Widodo didampingi Ibu Negara Iriana.
Mengikuti sholat Isya dan Taraweh berjamaah di Pondok Pesantren At-Tauhidiyah, Kabupaten Tegal.
Selesai sholat, Presiden Jokowi membagi-bagikan kepada sepeda kepada para santri.
Presiden Joko Widodo dan Ibu Negara Iriana sholat bersama dengan sekitar 1.000 santri.
Dan warga sekitar Pondok Pesantren atau Hidayah di Kirentalang, Kabupaten Tegal.
Seusai sholat tarawih, Presiden memberi sambutan dan menyerahkan bantuan kepada pengasuh pondok pesantren.
Presiden juga memberikan sepeda kepada para santri. Menteri.